Gerakan teknik dasar pukulan menangkis dan menyerang dibarengi dengan tangan yang terbuka dan cepat merupakan ciri khas dari silat gerak strum.
Seni main pukulan gerak strum ini merupakan salah satu seni bela diri asli Betawi.
Bukan sembarang pukul, tentu di dalamnya terdapat teknik dan jurus yang harus dikuasai para murid didik di sini.
Lelaki, perempuan, tua, muda, bahkan anak-anak semangat untuk berlatih seni bela diri asli mainan Kampung Slipi ini.